Sama nyonya pasti gawat.
Ini, Mas, parah ini loh.
Ayah! Jongkok. Ayah, cahaya, Ayah! Sampah belum dibuang, Ayah! Itu suara anggrek.
Tadi nggak sengaja aku dengar kata-kata kamu.
Ya, kalau kamu nggak mau, ya kamu berhak nolak kok.
Ya nggak pantas aja kamu nikah sama seorang yang kamu nggak cintai.
Dan kamu nikah sama dia juga cuma karena disuruh sama Tante Elga.
Tapi gimana aku bisa perjuangin cinta aku?
Kalau laki-laki yang aku cintai itu kamu, Raka.
Ya, orangnya oke.
Pantas diperjuangin kok menurut aku.
Kamu nggak boleh nyerah ya.
Udah aja nangis.
Sampai kapan Raka nggak akan tahu.
Kakak nggak akan tahu siapa yang sebenarnya aku cintai.
Karena aku sangat mencintai Raka.
Kakak nggak akan tahu siapa orangnya.
Karena orang itu adalah Raka sendiri.
Anggrek yang ku sayang.
Aduh, Mas, ini kalau ketahuan sama nyonya pasti gawat ini, Mas.
Parah ini loh, Mas.
Sampah belum dibuang, Ayah.
Itu suara anggrek.
Wah, ini pembantu bandel banget sih.
Kerjaan belum selesai udah ngilang lagi.
Udah raib lagi dari bumi.
Wah, mesti sering ditegur tuh anak. Aduh.
Saya copot sepatunya ya.
Di mana?
Ke.
Kamu. Kamu gak.
Ada. Kamu udah pindah.
Sabar ya.
disini berakhir mereka kenal
Mas.
Sudah dibicarakan dengan tim teknik sipil soal tender kita yang baru ini?
Semalaman mereka malah sudah menghitungnya.
Sepertinya perusahaan kita sanggup ikut dalam tender baru ini, Pak.
Bawa perincian kasarnya.
Kalau begitu siang ini juga kita rapat.
Kumpulkan anggota yang lain.
Saya ingin memberikan penawaran serendah-rendahnya.
Tapi dengan kualitas setinggi-tingginya.
Tolong kamu cari tahu.
Siapa pemegang keputusan di perusahaan itu.
Saya ingin memenangkan tender ini.
Saya akan pertaruhkan seluruh sisa uang perusahaan.
Untuk memenangkan tender ini.
Kalau kita yang memenangkan tender ini, Pak.
Perusahaan kita pasti terselamatkan, Pak.
Tapi Pak, apa kita riskan, Pak?
Kenapa kita tidak mau jujur saja, Pak?
Ya, memang riskan.
Tapi untuk kali ini saya nggak peduli.
Saya harus memenangkan tender ini.
Kalau kita mau menangkap ikan besar.
Kita pakai umpan yang besar juga.
Tolong kamu cari informasi itu.
Kali ini aku harus bermain curang.
Proyek pembangunan dia bisa mencapai 5 tahun, Pak.
Kita pasti ikutan tender ini.
Dan kalau kita berhasil dalam tender ini,
Perusahaan kita akan semakin diperhitungkan, Pak.
Kamu udah punya kan daftar perusahaan yang ikut tender ini?
Tapi saya dengar-dengar dari orang dalam.
Perusahaan milik Pak Teddy sepertinya berminat untuk ikut dalam tender ini.
Karena mereka sudah mulai mencari informasi, Pak.

Teman saya ada yang bekerja di sana.
Dia bilang tender ini adalah satu-satunya harapan Pak Teddy.
Untuk memperbaiki perusahaan dia yang nyaris bangkrut.
Berarti kalau kita menang,
Mereka akan bangkrut.
Udah ketemu sama mama?
Kemarin aku ke rumahnya.
Katanya sih bulan madu kedua, tapi ya.
Nggak tahu deh.
Ya, mungkin aja bener ya.
Bagus dong ya kalau
Emang ternyata mereka lagi bulan madu yang kedua.
Itu kan artinya mereka sedang memperbaiki hubungan kan?
Kalau bulan madu biasanya biar mereka nggak berantem lagi.
Terus siapa tahu aja emang suaminya ternyata udah sadar.
Jadi dia gak mukulin mamah kamu lagi.
Jangan sedih terus dong kamu.
Udah lama banget aku nggak minum kayak gituan.
Masuk kampus?
Kak, beli dong.
Makasih ya, Pak.
Ngumpet-ngumpetin segala lagi.
Tunggu, diam dong, diam.
Soalnya ini es dongdongnya berbeda.
Es dongdong spesial buat orang yang lagi sedih.
Aku bikin sendiri loh, aku yang naruh-naruh esnya.
Bagus deh bentuknya.
Satu, dua, tiga.
Aku tulis dulu tadi di situ.
Terus aku yang ngambil, aku yang naruh.
Ini semua buat kamu.
Aku perjuangan loh.
Itu ngorek-ngoreknya ternyata susah banget.
Sekarang kamu cobain deh rasanya.
Ada bedanya nggak sama es dongdong yang dibikin sama abangnya sendiri sama aku yang buat?
Kamu juga ikut makan dong.
Kamu juga ikut makan dong, Raya.
Karena aku cuma bisa bahagia kalau kamu bahagia.
Ih, bisa gombal juga.
Es krim buatan aku, es krim Rakalo enak banget rasanya ya.
Kalau dipikir-pikir, aku ini mungkin termasuk orang yang jahat ya.
Setiap kali aku ngeliat Nontalita bahagia, kok aku malah tambah sedih.
Sedih. Padahal aku juga udah maksa.
tapi kenapa susah ya
aku boleh ikut
aku mau ikut berjalan
itu juga anytime